Langsung kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Yujian di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang, Jawa Barat.
Jihan, selamat sore. Menit-menit terakhir menjelang pertandingan selesai.
Reviewnya seperti apa laga antara Indonesia melawan Mauritius ini, Jihan?
Laga persahabatan antara tim nasional Indonesia melawan tim.
Timnas dari Mauritius, salah satu negara di Afrika Selatan ini semakin memanas begitu ya. Saat ini sudah mencapai menit ke 88 dan nampaknya baru saja terjadi satu gol yang dilakukan oleh Indonesia. Satu gol sebagai hadiah atas kemarin Asian Games Indonesia.
Tapi kali ini para penonton yang hadir di seluruh tribun Wibawa Mukti Cikarang.
Berhasil menjadi salah satu saksi bahwa timnas Indonesia berhasil menggolkan satu buah prestasi lagi bagi mereka.
Dan ini menjadi sebuah kebahagiaan.
Jika Anda lihat di belakang saya, di sekitar

Seluruh stadion ini berteriak dan bersorak bahagia begitu bahwa Indonesia satu gol dalam pertandingan kali ini.
Ini merupakan sebuah prestasi.
Jika kita ingat sejarahnya, Indonesia sudah 10 kali melawan negara-negara di Afrika.
Dan 7 di antaranya mengalami kekalahan, 2 kali mengalami seri, dan hanya satu kali mengalami kemenangan.
Tapi sepertinya pada saat ini.
Ketika Afrika Indonesia berhasil memimpin dengan angka 1-0 untuk Indonesia.
Jika berbicara mengenai review pertandingan, memang sejak tadi sore.
Timnas Indonesia berhasil melakukan serangan-serangan membuat timnas dari Mauritius sendiri ini merasa tertekan.
Dalam pantauan kami di lapangan, memang Indonesia berkali-kali mencoba mencetak gol.
Meskipun belum berhasil.
Dan baru berhasil di menit.
88 dan saat ini menit sudah sampai ke 90 dan masih kita tunggu apakah akan ada pertambahan waktu dan ternyata dengan 1-0.
Memang sejak tadi Indonesia sendiri mengalami beberapa pergantian pemain, begitu juga tim dari Mauritius.
Dan ini kami ucapkan sekali lagi selamat bagi timnas Indonesia yang memimpin dengan angka 1-0.
Baik, terima kasih Dea.
Melaporkan langsung.
Stadion Wibawa Mukti, Cikarang, Jawa Barat.